Kamis pagi, warga perumahan Bukit Demila Ngalian, Kota Semarang.
Dikejutkan dengan tewasnya Meta Novita Handayani di kamar tidur.
Tewasnya wanita 38 tahun ini diketahui warga setelah mendengar suara teriakan dari dalam rumah.
Warga yang curiga masuk rumah dan menemukan seorang pria sedang membekap anak korban yang berusia 4 tahun.
Saat ditegur warga, pria tersebut mengaku kenal dekat dengan keluarga pemilik rumah.
Saat warga lengah, pelaku langsung kabur menggunakan sepeda motor yang sudah ditunggui seorang wanita tak jauh dari rumah korban.
Beberapa warga sempat mengambil gambar sepeda motor tersebut.
Setelah menemukan ada korban, warga melapor ke polisi.
Sedangkan anak korban langsung dibawa ke rumah sakit.
Ada yang teriak-teriak masuk, ada laki-laki masuk gitu. Nah, terus.
Kita kan berempat terus nyamperin sini.
Terus dia posisinya lagi.
Anaknya di kamar terus anaknya nangis tau pakai disekap pakai guling.
Menurut polisi, korban tewas dengan luka tusuk di bagian perut dan ada luka jeratan di bagian leher.
Polisi tengah mendalami penyidikan karena kuat dugaan pembunuhan dilakukan oleh orang yang mengenal korban.
Terjadi beberapa jam yang lalu terjadi diduga pembunuhan.
Untuk sementara kami masih bekerja di TKP dan masih melakukan penyelidikan.
kemudian kita mencari identitas pelaku mungkin nanti kami baru mendapatkan pendapatan

jamar sinuko semarang

Dalam pengejaran. Itu aja.
Suami bekerja di sebuah.